Ada pemandangan berbeda di kawasan Jalan Ahmad Yani, Kabupaten Pacitan, Jawa Timur, Kamis pagi.
Sejumlah polisi, mahasiswa, dan ormas turun ke jalan sambil membawa bendera merah putih.
Jika biasanya mereka menggelar aksi demo dan dijaga polisi,
Hari ini mereka bersatu untuk mengangkut barang dagangan para pedagang kecil yang terdampak PPKM level 3.
Semuanya dibayar sesuai harga yang dijual pedagang.
Usai memborong, barang dagangan yang dibeli langsung diserahkan kepada orang yang berhak menerima.
Mulai dari tukang becak, pengemudi ojek online, dan sopir truk yang tengah mengirim barang.
Mereka juga menyerahkan bendera merah putih lengkap dengan tiang bendera.
Ini merupakan bagian dari perayaan kemerdekaan bangsa Indonesia meski di tengah pandemi.
Membantu para penjual yang terdampak PPKM ini.
Dan bisa membantu perekonomian.
Pedagang-pedagang kecil. Tadi apa saja yang dibeli?
Beli es sama ini.
Jamur goreng sama cilok. Nanti diberi.
ini adalah barang dagangan yang terdampak ppkm
ini adalah barang dagangan yang terdampak ppkm
ini adalah barang dagangan yang terdampak ppkm
Itu pasti merazia.

Dan mengangkut warung. Nah,

ini adalah barang dagangan yang terdampak ppkm

ini adalah barang dagangan yang terdampak ppkm
ini adalah barang dagangan yang terdampak ppkm
Orang-orang yang membutuhkan.
Wujud pengibaran bendera merah putih.
Itu adalah wujud keprihatinan.
Layanan bangsa dan wujud kita melawan COVID-19.
Selain meramaikan momen hari kemerdekaan,
Pemberian bendera ini juga untuk memacu semangat warga.
Untuk bangkit dan terus berjuang melawan pandemi COVID-19.
Yang melanda dunia termasuk Indonesia.
Catur Priambodo, Pacitan, Jawa Timur.